Di Bursa Pilkada Sumatera Utara, PDIP berencana mengusung Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok sebagai bakal calon gubernur Sumut.
Menurut Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga, bahkan nama mantan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama, Djarot Saiful Hidayat,
Masuk dalam bursa calon potensial di dua pilkada, yakni Pilkada Jakarta dan Sumatera Utara.
Untuk Pilkada Sumatera Utara, nama Ahok Djarot juga dilirik karena menurut PDIP Sumut juga butuh perubahan mendasar.
Karena itu, Ahok Djarot dipertimbangkan untuk berkontestasi di Pilgub Sumut meskipun keputusan akhir tetap menunggu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri. Ada forum nanti untuk pihak luar eksternal dan kalau pihak internal nanti hadir, siapa aja yang diundang, perwakilan DPD misalnya atau dari ini, dan termasuk mungkin apakah nanti juga akan mengundang Presiden Joko Widodo nanti di
Walaupun saya harus jujur, seperti Pak Ahok, Mas Jarod, masih ditarik-tarik juga untuk bisa ke Sumatera Utara.
Ini hal yang menarik juga, karena Sumatera Utara juga perlu perubahan yang mendasar.
Nah, ini dengan bahasa perubahan kan ini meminjam istilah sekarang.
Sebelumnya Golkar memasukkan nama menantu Jokowi, Bobby Nasution, untuk maju ke Pilgub Sumatera Utara.
Bobby sempat mengatakan telah menerima dua surat tugas dari Dewan Pimpinan Pusat Golkar untuk maju dalam Pilkada Sumut.
Dari Golkar, Bobby harus bersaing dengan Ketua DPD Golkar Sumut yang juga mantan Wakil Gubernur Sumut, Musa Rajekshah atau IJ.
Benny Sinomba Siregar, Paman Wali Kota Medan.
Dan Bobby Nasution juga berniat maju pada Pilkada Medan 2024 dan telah mengambil formulir dari PDI Perjuangan.
Beni saat ini menjabat sebagai Kepala Dinas Kebudayaan dan Pendidikan Kota Medan.
Selain Beni Hasanul Jihadi, tim ahli Bobi juga sudah mendaftar ke sejumlah partai politik untuk maju dalam pemilihan wali kota Binjai.
Menanggapi hal ini, Bobby Nasution menyatakan akan mendukung siapa pun.
Mengaku orang dekatnya yang ingin ikut dalam kontestasi pilkada.
Mau maju kabupaten kota yang ada di Sumatera Utara, bahkan di Medan sekalipun, mau maju ke gubernur, saya dukung semuanya.